Pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Jakarta.
Sempat mencemaskan para pengendara ojek online karena tidak dapat menarik penumpang.
Hal ini sesuai aturan PSBB yang melarang mereka beroperasi.
Untuk meluruskannya, Kementerian Perhubungan resmi menerbitkan aturan.
Yang memperbolehkan pengendara ojek online mengangkut penumpang.
Dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 18 Tahun 2020 ini,
Sepeda motor pribadi, ojek pangkalan, dan ojek online diperbolehkan mengangkut penumpang.
Saat PSBB asalkan tetap mengikuti protokol kesehatan.
Kemudian dari aspek Polek Sosbud Hankamnya, dari tentu wabil khusus ekonomi.
Ekonomi kerakyatan, ekonomi ojek pangkalan, ekonomi saudara-saudara kita yang di ojol.
Ini tentu dengan sungguh-sungguh peraturan perundang-undangan transportasi ini juga.
Sepanjang protokol-protokol itu jangan diabaikan.
Penerbitan Permenhub tersebut disambut baik oleh sebagian pengemudi ojek online di Jakarta.
Namun, ada yang mengaku sulit untuk memenuhi persyaratan protokol kesehatan tersebut.
Di antaranya, pengemudi wajib melakukan disinfeksi kendaraan dan perlengkapan sebelum dan sesudah digunakan.
Selain itu, pengemudi wajib menggunakan masker dan sarung tangan.
Meski perusahaan penyedia jasa angkutan online memfasilitasi.
Penyediaan masker dan sarung tangan secara bergiliran.
Sejumlah pengemudi ojol mengaku kesulitan untuk terus memenuhi persyaratan Kemenhub.
Mereka meminta pemerintah menyediakan kelengkapan peralatan tersebut.
Kalau memang dari pihak pemerintah menyiapin.
Tapi kalau kita untuk modal sendiri berat.
Berat, sangat berat untuk sekarang ini.
Permenhub nomor 18 tahun 2020 tersebut.
Pengemudi ojol juga dilarang berkendara jika sedang menderita sakit atau suhu badannya di atas normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.